Polri menegaskan institusinya tetap netral meski melarang gerakan deklarasi 2019 ganti presiden di sejumlah daerah.
Polri hanya menjalankan tugas menjaga keamanan demi kenyamanan publik.
Wakapolri Komjen Polisi Aridono menegaskan tidak ada instruksi dari Presiden untuk melarang gerakan deklarasi 2019 ganti Presiden.
Jika deklarasi digelar pada masa kampanye 23 September mendatang,
Polri juga akan mengamankan situasi di lapangan sehingga tidak ada bentrokan antar pendukung pasangan calon presiden.
Di sisi lain, Polri menyatakan tindakan represif perlu dilakukan jika eskalasi di lapangan meningkat.